KPK mengusulkan dana optimalisasi dihapuskan dari anggaran pendapatan dan belanja negara.
Karena ditengarai menjadi lahan bancakan anggota DPR.
Sejumlah legislator diduga menjadi makelar dengan dalih memperjuangkan dana itu untuk proyek tertentu.
Kami membahasnya malam ini dengan Lusius Karus, peneliti dari Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia.
Selamat malam, Bung Lusius.
Kemudian kita bergabung juga dengan Pak Agus Hermanto yang merupakan Wakil Ketua DPR RI melalui sambungan telepon.
Selamat malam Pak Agus.
Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Pak Agus, bisa Anda berikan respon usulan dari KPK terkait dengan sebaiknya dana optimalisasi ini
Karena berangkat dari kasus-kasus yang terjadi beberapa waktu terakhir ini terkait dengan dana optimalisasi.
Haruskah dana optimalisasi ini dihapuskan?
Saja Pak, sesuai dengan usul KPK?
Memang ini juga pandangan juga yang harus kita perhatikan.
Karena mungkin dengan dana optimalisasi itu terus tentunya ada hal-hal yang kurang baik.
Namun kita sekali lagi bahwa undang-undang APBN ini adalah satu-satunya undang-undang.
Yang harus diusulkan oleh pemerintah.
Sehingga ini harus tentunya yang paling penting harus juga diusulkan kepada pemerintah.
Kalau DPR itu adalah sifatnya membahas.
Membahas apakah ini menyetujui dan tidak dan lain sebagainya.
Tapi usulan daripada seluruh anggaran yang ada itu adalah dari pemerintah.
Sebenarnya begini ceritanya dana optimalisasi itu kan setelah program program pemerintah semuanya sudah tercakup.
Di dalam RKAKS, rencana anggaran kementerian dan lembaga itu sudah tercangkum semuanya.
Di dalam perkiraan input daripada keuangan itu masih ada.
Misalnya asumsinya penerimaan pajak bisa lebih tinggi.
Apalagi seperti sekarang ini kita progresnya misalnya ada tax amnesty dan lain sebagainya.
Pada saat dimajukan program itu masih ada spare dana yang setelah diajukan.
Itu masih ada beberapa.
Berapa triliun atau berapa miliar yang itu yang disebut dana optimalisasi.
Tapi sekali lagi bahwa yang berhak dan boleh mengusulkan program itu adalah hanya pemerintah.
Karena memang sifatnya undang-undang APBN itu satu-satunya undang-undang yang boleh mengusulkan hanya pemerintah.
Baik, jadi pada intinya ini kan Anda jelaskan ihwal dana optimalisasi ini.
Anda jelaskan tadi ketika semua rencana kerja kementerian lembaga itu sudah tercantum dalam APBN.
Dananya juga sudah teralokasikan sebenarnya.
Nah, ini kemudian ada lebihan dari katakanlah pajak, contohnya nanti misalnya tax amnesty begitu kan.
Artinya ada lebihan.
Ini kemudian untuk mengoptimalkan bisa menambahkan untuk pembangunan pembangunan yang lain begitu kan Pak?
Tapi yang bisa mengusulkan hanya pemerintah.
Tapi sekali lagi tetap yang mengusulkan harus pemerintah.
Tidak boleh daripada yang mengusulkan.
Pemerintah.
Sekarang kita agak maju sedikit karena ini kemudian banyak digunakan celahnya oleh beberapa anggota DPR yang terlibat.
Kita tidak bilang bahwa mungkin di sisi pemerintah tidak ada yang terlibat.
Kita belum tahu itu.
Tetapi ini beberapa kali terjadi seperti ini.
Kemudian KPK mengusulkan lebih baik daripada sebagai celah untuk melakukan digunakan untuk korupsi.
Lebih baik dihapuskan saja.
Toh anggaran untuk kementerian lembaga juga sudah teralokasikan begitu Pak?
Setuju tidak Anda ini kemudian dihapuskan?
Ini merupakan pandangan yang baik.
Kalau masalah setuju dan tidak kan itu semuanya kan tergantung daripada usulan.
Sekali lagi yang boleh mengusulkan program itu adalah hanya pemerintah.
DPR hanya membahas.
Dia bisa menyetujui, bisa tidak menyetujui.
Namun sekali lagi untuk khusus undang-undang APBN.
Itu yang boleh mengusulkan hanya pemerintah.
Sehingga ini harus ditujukan kepada pemerintah.
Jadi pertanyaan saya ini harusnya ditujukan ke pemerintah ya?
Ini kok ada yang juga sampai juga hal yang negatif dan lain sebagainya.
Ini tentunya juga merupakan pertimbangan yang baik.
Namun sekali lagi usulannya bukan kepada DPR.
Kalau usulannya kepada DPR itu kan apa yang harus ada itu yang dibahas di DPR gitu.
Tapi sebagai wakil rakyat, Pak.
Anda kan wakil ketua Lembaga Perwakilan Rakyat ini begitu.
Secara konsep sendiri Anda menilai ini usulan yang bagus.
Ini merupakan suatu pandangan yang bagus.
Karena ditengarai yang terakhir-terakhir ini kan karena ada dana optimalisasi.
Ada suatu program.
Di mana program-program itu menjadi lebih banyak.
Bukannya program tambahan ya.
Menjadi lebih banyak.
Nah, itu barangkali ada hal.
Kesempatan hal-hal yang lain yang berubah.
Siapa pun program yang mengusulkan.
Harus yang mengusulkan dari pemerintah.
Bicara soal kalau ini dikembalikan kepada pemerintah.
Misalnya soal penghapusan dana optimalisasi ini.
Kita sudah mendapatkan kutipan begitu ya.
Dari pernyataan dari Wakil Presiden Yusuf Kala.
Mengatakan bahwa dana optimalisasi ini jangan dihapus.
Ketika ada lebihan dana.
Jangan kemudian tidak diapa-apakan.
Mengoptimalkan pembangunan pembangunan daerah.
Yang sebelumnya mungkin belum ada.
Di kementerian lembaga.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya, di tataran idealnya.
Apa pun yang direncanakan oleh pemerintah.
Maupun DPR untuk kepentingan rakyat itu.
Saya kira memang bagus.
Termasuk konsep tentang dana optimalisasi ini gitu ya.
Tapi kan kita berhadapan dengan institusi.
Di mana budaya transparansi.
Dan juga akuntabilitas dalam proses pembahasan itu.
Dan permainan yang kemudian menghasilkan.
Seperti yang sekarang terjadi.
Itu muncul dari proses pembahasan.
Proses perencanaan awalnya gitu ya.
Berlanjut ke proses pembahasan.
Yang kemudian dilakukan secara tertutup.
Sehingga kemudian muncul banyak permainan.
Jadi saya kira di mana proses itu dilakukan secara tertutup.
Memang muncul kemudian banyak sekali ruang.
Untuk melakukan negosiasi.
Untuk melakukan penyimpangan.
Dan terkait dengan dana optimalisasi ini.
Walaupun programnya diusulkan oleh pemerintah.
Tapi kemudian itu dibahas oleh DPR.
Terkait dengan alokasi dana optimalisasi ini sendiri.
Itu ditentukan oleh Banggar.
Jadi di sana saya kira.
Alokasi dana ditentukan oleh Banggar?
Dibagi ke departemen ini berapa.
Ke departemen itu berapa.
Itu sudah mulai dari Banggar.
Dari sana proses itu.
Proses permainan itu sudah bisa terjadi gitu ya.
Misalnya dalam menentukan.

Berapa besar dana yang dialokasikan?
Untuk departemen tertentu.
Di sana bisa jadi.
Sudah ada komunikasi.
Kalau ada kemauan atau niat buruk.
Dari anggota DPR misalnya.
Untuk mengambil jatah dari anggaran itu.
Dia bisa melakukan misalnya komunikasi.
Seperti yang terjadi sekarang ini.
Dengan anggota dari.
Celahnya hanya ada di Banggar saja?
Saya kira anggota DPR lain.
Dengan hubungannya dengan anggota Banggar.
Karena proses pembahasan anggaran juga.
Kan terjadi di komisi.
Dan jatah untuk proyek-proyek.
Itu sudah dibahas di komisi.
Sehingga proses proses itu.
Yang dilakukan di DPR.
Itu memungkinkan komunikasi.
Antara anggota DPR yang memang.
Watak makelar gitu.
Untuk bisa kemudian lincah.
Misalnya mengintip di komisi berapa dan.
Dana untuk apa.
Dialokasikan untuk ke mana gitu ya.
Dilakukan secara tertutup umumnya.
Sehingga kemudian ini menjadi.
Bisa ada pengawasan dari lembaga lain misalnya?
Saya kira tidak dibuka peluang untuk itu.
Karena memang pembahasan anggaran itu.
Memang dilaksanakan secara tertutup.
Itu terkait dengan dana optimalisasi ini. Baik.
Kita akan minta tanggapan dari Pak Agus Hermanto.
Ternyata alokasi program ini.
Ada di Banggar begitu Pak sebenarnya.
Pemerintah tetap menjalankan dana optimalisasi.
Setelah Banggar itu.
Pertama kali ada anggaran semuanya.
Sudah anggaran diajukan.
Kemudian di Banggar kan juga ada.
Dibicarakan dengan pemerintah.
Ini ada kira-kira.
Itu dana optimalisasi itu sebenarnya.
Semacam progres gitu loh.
Oh, ini kira-kira bisa masuk sekian.
Oh, dari masuk sekian.
Ternyata yang dianggarkan cuma sekian.
Tentunya antara Banggar.
banggar juga bukan di banggar
Bukan dibahas Banggar sendiri.
Banggar pun dibahas dengan pemerintah.
Dengan Menteri Keuangan.
Menteri Keuangan, ya.
Nah, dengan Menteri Keuangan dibahas di Banggar.
Kemudian, oh ternyata masih ada sekian.
Barulah Menteri Keuangan.
Itu juga memilah-milah.
Oh, untuk sekian, untuk sekian, untuk sekian.
Karena Menteri Keuangan kan yang memang bertanggung jawab.
Untuk masalah Banggar.
Sedangkan optimalisasinya misalnya untuk.
Apa itu misalkan untuk Kementerian A.
Kementerian PU sekian.
Artinya ini terkawal dengan ketat sebenarnya kan Pak Agus?
Tentunya pembagiannya antara Banggar dengan Kementerian Keuangan.
Namun semuanya nanti setelah ada sekian itu.
Programnya yang mengajukan tetap daripada kementerian yang terkait.
Sehingga kita sekali lagi.
Dan kita ketahui pembahasan anggaran sekarang ini.
Tidak dinyatakan tertutup seperti itu.
Ada juga yang pembahasan anggaran.
Bahkan kita juga sering pada waktu itu.
Bahwa ada yang mengawasi.
Dari KPK juga ada.
Mungkin daripada itu.
Tapi tentunya sifatnya ya.
Tidak di dalam ruang rapat itu.
Tetapi sekali lagi.
Itu tidak tertutup seolah-olah.
Bahwa ini dirahasiakan juga tidak seperti itu.
Baik, Pak Agus.
Itu tadi Anda kalau boleh saya tangkap.
Bahwa pembahasan DPR ini juga ada sisi pemerintahnya.
Tetapi pada faktanya begitu Pak Agus.
Kalau kita lihat kan.
Ini beberapa anggota DPR ditangkap.
Terkait dengan dugaan.
Terkait dengan dana optimalisasi ini, Pak.
Tapi kita akan membahas ya Pak lebih lanjut.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Kita tahan terlebih dahulu Pak Agus.
Tetaplah bersama kami.
Saya langsung kembali ke Pak Agus Hermanto.
Untuk menanggapi tadi.
Anda bilang tadi ketika di Banggar.
Itu pembahasannya pun tetap dengan pemerintah.
Artinya sebenarnya celah itu tidak bisa terjadi, Pak.
Terkawal dengan rapat seharusnya kan seperti itu.
Apalagi juga ada beberapa lembaga lain.
Seperti KPK yang juga ikut memantau atau mengawasi.
Mengawal ini dari luar.
Tetapi pada kenyataannya.
Ada beberapa anggota DPR yang tertangkap.
Terkait dengan kasus ini begitu, Pak.
Terkait dengan dugaan-dugaan penyelewengan dana optimalisasi ini.
Apa tanggapan Anda sebagai wakil ketua DPR, Pak?
Yang masalah penyelewengan.
Itu bukan hanya berasal dari dana optimalisasi saja.
Kalau tadinya misalnya ya.
Misalnya anggaran untuk PU itu misalnya.
Karena dana ada optimalisasi menjadi 70 triliun.
Sehingga kan kesempatan yang berbuat jahat itu jauh lebih banyak.
Itu yang menjadi hal hal yang negatif adalah seperti itu.
Namun sekali lagi.
Itu tidak ada bahwa dana optimalisasi misalkan ini A dalam bentuk sekian triliun.
Tanpa ada programnya.
Semua tetap harus ada programnya. Selalu ada programnya.
Yang tadinya misalnya proyeknya hanya 100 proyek menjadi 125 proyek.
Dan lain sebagainya.
Untuk tentunya hal-hal yang berpikir negatif.
Dengan adanya banyak itu kan tentunya kesempatan juga makin banyak.
Sehingga sekali lagi.
Yang sampai terjerumus ke dalam korupsi itu tidak hanya dana optimalisasi saja.
Tapi dengan dana optimalisasi menjadi lebih banyak lagi proyek-proyek yang bisa di dalam hal ini bisa ada dilaksanakan.
Pak Agus sendiri melihat urgensi dari dana optimalisasi sebagai lembaga yang ikut mengawasi.
Katakanlah DPR ini kan adalah peran atau rekan dari pemerintah untuk melakukan pengawasan begitu Pak ya.
Urgensi dari dana optimalisasi ini seperti apa sih menurut Pak Agus?
Nah, kita sekarang kita ketahui.
Pemerintah kita kan sangat fokus untuk infrastruktur.
Nah, kalau ada dana optimalisasi kan berarti ada dana di mana setelah program ini semuanya terlaksana masih ada sisa dana ini.
Nah ini mau dipakai tentunya ya.
Seandainya memang ini terjadi sesuatu yang positif kan jauh lebih baik.
Tapi sekali lagi.
Karena menjadi lebih banyak proyeknya.
Sehingga yang berbuat negatif ini tentunya tertarik ada hal yang menjadikan perbuatan yang negatif.
Namun sekali lagi itu kita kembalikan lagi.
Karena yang mengajukan program tetap harus pemerintah.
Nanti antara Banggar dan Kementerian Keuangan.
Misalnya kementerian ini, oh, mendapatkan dana optimalisasi sekian triliun.
Misalnya sekian triliun, itu harus juga ada programnya.
Nggak bisa nanti programnya itu dari mana, dari mana.
Ditempelin nggak boleh.
Nah ini Pak Agus, ini ada analisis dari KPK.
Ini ada analisis dari KPK ketika mengusulkan agar dana optimalisasi ini tidak dilanjutkan.
Ini berbicara program.
Analisis KPK menyebutkan ada program atau proyek yang merupakan titipan begitu.
Nah, bagaimana ketika ini dibahas di Banggar itu tidak sudah ketahuan bahwa ini yang titipan dan ini yang bukan titipan begitu, Pak?
Sebenarnya nggak ada.
Itu yang namanya proyek titipan itu nggak ada.
Nggak ada namanya proyek titipan.
Wong ini semuanya sudah terbagi di dalam Banggar dan Kementerian Keuangan.
Kemudian masing-masing Kementerian Keuangan kan diberikan kepada masing-masing kementerian. Kementerian itulah.
Kementerian itulah yang mengajukan programnya.
Jadi disebutkan begini, ada program atau kegiatan dana optimalisasi yang tidak diusulkan oleh kementerian dan lembaga.
Lalu yang kedua.
Tidak ada.
Ada program yang juga belum diusulkan Kementerian Keuangan dan BPPN serta tidak sesuai dengan rencana strategis.
Oh, itu tidak boleh, tidak ada, tidak boleh ada.
Karena semua program yang mengusulkan harus dari kementeriannya masing-masing.
Jadi kalau DPR nggak boleh, misalnya DPR mempunyai program gini dalam pembahasan APBN tidak boleh.
Karena sekali lagi undang-undangnya.
Yang boleh mengusulkan program.
Yang berkaitan dengan anggaran di dalam APBN hanyalah pemerintah.
DPR itu tidak boleh mengusulkan program yang ini yang itu.
Baik, itu kan tataran normanya memang seperti itu.
Normatifnya seperti itu.
Naratifnya seperti itu. Tapi kalau Bung Lusius sendiri artinya supaya kita bisa mengurai letaknya ini di mana?
Ketika ada usulan, ketika ada analisis KPK seperti itu, berarti kan ada letak masalahnya.
Di mana ini ketika kemudian nanti ada salah satu anggota DPR yang mungkin bukan komisinya.
Bicara komisi infrastruktur, komisi 5 misalnya pembangunan.
Tapi ini kemudian misalnya Komisi 3 bisa kemudian mengusulkan ini dan lain sebagainya.
Akhirnya muncullah kasus kasus seperti tangkap tangan oleh KPK ini.

Di mana letak ininya?
Kalau seperti yang dikatakan Pak Agus tadi bahwa ini diusulkan oleh pemerintah.
Jadi DPR mestinya tidak punya ruang untuk melakukan penyimpangan.
Tapi kan kenyataannya itu dalam proses pembahasan proyek proyek ini dibahas bersama dengan DPR.
Dan tidak ada jaminan bahwa dalam proses pembahasan itu anggota DPR tidak mengusulkan sesuatu.
Usulan anggota DPR ini bisa ditampung oleh pemerintah lalu menjadi usulan pemerintah.
Artinya pemerintah mengetahui dong kalau kemudian misalnya ada usulan DPR, kemudian pemerintah mengetahui.
Tahu, pasti tahu, pasti tahu.
Dan saya kira itu sudah sering terjadi. Dengan pikiran positif tentu pemerintah bisa menerima misalnya.
Kalau proyek yang diusulkan oleh DPR.
Misalnya rasional gitu ya.
Walaupun pemerintah tidak punya jangkauan untuk mengetahui ada permainan misalnya di balik usulan yang di.
Pemerintah tidak punya jangkauan untuk mengetahui menurut Anda?
Dia tidak punya hak minimal untuk kemudian mengecek atau mengawasi apakah ada permainan di belakang usulan yang diajukan oleh anggota DPR gitu ya.
Dia justru sebaliknya berada di bawah atau posisinya sedikit di bawah tekanan karena fungsi pengawasan.
Tetap berada di pihak DPR.
Jadi saya kira ruang itu sangat terbuka dalam proses pembahasan yang tertutup.
Bahwa betul menurut Pak Agus ada proses pembahasan anggaran itu ada juga yang terbuka.
Tapi saya kira saat keputusan keputusan strategis terkait dengan anggaran termasuk kemudian alokasi dana optimalisasi ini.
Itu publik tidak diberikan ruang untuk mengakses rapat rapatnya.
Sehingga ini kemudian menjadi ruang yang sangat terbatas antara anggota DPR dengan pemerintah yang melakukan proses pembahasan.
Oke, baik. Ada usulan memang yang datang dari ini Pak Agus ya, dari DPR sendiri, bisa mengusulkan kemudian DPR-nya.
Sekali lagi, kalau namanya pembahasan, mau diusulkan, mau tidak, itu decidednya kan di pemerintah.
Karena yang mengusulkan ke dalam bentuk program harus pemerintah.
Jadi nggak bisa misalkan RAKL-nya itu yang bikin anggota dewan.
Menyalahi aturan itu.
Tapi ini bicara yang dana optimalisasi Pak ya, benar begitu ya? Tetap harus dari pemerintah.
Sebenarnya dana optimalisasi itu menjadi lebih banyak kesempatan-kesempatan orang yang berbuat negatif.
Kalau tadinya hanya ada 100 proyek menjadi 150 proyek.
Sehingga karena ditambah itu yang berpikiran negatif menjadi mempunyai, wah ini banyak yang bisa ditukangin lah.
Kalau bahasa di sananya gitu.
Tapi sekali lagi ini kan namanya juga penyelewengan.
Semuanya tetap ada juga yang mengawasi.
Baik itu aparat penegak hukum, baik itu KPK maupun BPK maupun kejaksaan dan lain sebagainya.
Berarti kalau melihat jawaban dari Pak Agus ini boleh saya simpulkan sebenarnya karena ketika dana optimalisasi bertambah, jumlahnya bertambah misalnya.
Jumlah anggaran untuk sebuah kementerian lembaga bertambah.
Maka yang berpikiran negatif juga akan semakin bertambah banyak untuk melakukan.
Artinya Pak Agus setuju bahwa dana optimalisasi ditiadakan saja begitu ya?
Kami persilahkan, nggak ada masalah karena kan PR itu bagaimana usulan pemerintah.
Kalau memang pemerintah usulannya sudah seperti itu, nah ini tinggal dibahas antara reliable dan enggak.
Kalau memang reliable kan pemerintah juga, apa itu, DPR juga harus menyetujui.
Apabila tidak disetujui, anggarannya kembali kepada tahun sebelumnya.
Itu udah aturannya seperti itu gitu.
Ini kalau saya lihat dari pernyataan dari Ketua Komisi 5 yang menyebutkan untuk contoh kasus Putu Sudiartana ini.
Komisi 5 sebenarnya tidak pernah membahas proyek 12 ruas jalan di Sumbar.
Tetapi ini baru muncul setelah pembahasan di Banggar.
Ketika tidak Nah, ini yang ini khusus saya sampaikan. Ya.
Sebenarnya proyek itu tidak ada itu.
Tidak ada, Pak?
Boleh dilihat di dalam banggar itu.
Kan bisa diusulkan kemudian itu. Sehingga.
Sekarang kan di DIPA-nya kan sudah di dalam APBNP-nya kan sudah ada.
Yang disebut proyek itu tidak ada.
Ya inilah yang disebut terjadi penyelewengan-penyelewengan. Nah.
Itu katanya kemudian bisa muncul di Banggar.
Memang seperti itu Pak Agus?
Sekarang ini tidak ada proyek itu.
Bisa dilihat di dalam RAKL-nya.
Bisa dilihat di dalam APBNP-nya.
Kalau tidak ada kemudian kasus ini berarti berdirinya bagaimana?
Kan dana optimalisasi ini juga.
Suatu penyelewengan-penyelewengan.
Seolah-olah kan ada yang menawarkan jasa dan lain sebagainya.
Dan ini tentunya kita harus menghormati alat penegak hukum dalam hal ini KPK.
Sekarang ini kan KPK sedang memproses.
Dan tentunya kita menghormati.
Ini biar diproses secara tuntas, transparan, dan akutabel.
Tentunya harapannya juga untuk juga penyelewengan penyelewengan korupsi yang lain yang jauh lebih gede.
Itu juga harus diberantas secepatnya.
Supaya juga seolah olah ini semua pemberantasan korupsi itu betul betul sangat efektif.
Baik, baik Pak.
Ini yang justru menjadi berbahaya ketika tidak ada disebutkan tadi menurut Pak Agus.
Tidak ada proyek ini.
Lalu bagaimana kemudian seorang anggota DPR bisa menawar-nawarkan ini ke daerah, beberapa daerah di Sumbar?
Kita akan mengulasnya lebih lanjut, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Saya ingin coba kembali menyederhanakan lagi apa yang dimaksud dana optimalisasi itu.
Tadi disebutkan kalau Pak Agus kemudian sudah menceritakan bahwa setiap alokasi dana itu pasti ada programnya.
Dan selalu dibahas bersama antara DPR dan pemerintah.
Nah, yang menjadi penasaran bagaimana letak celahnya begitu, di mana letak celahnya seorang anggota DPR.
Kita bicara anggota DPR karena kan beberapa tersangka ini anggota DPR.
Kasus-kasus yang melibatkan dugaan dana optimalisasi ini.
Di mana dia bisa bermainnya? Modusnya seperti apa, Bung Lusius?
Ya, pertama, tidak bisa juga kemudian mempersalahkan pemerintah karena mereka yang mengajukan program itu.
Lalu mereka yang kemudian dipersalahkan untuk kasus-kasus yang nyata-nyatanya melibatkan anggota DPR sebagai tersangka dalam kasus dana optimalisasi ini.
Dan kalau kita melihat modus-modus yang mungkin terjadi di DPR terkait dengan dana optimalisasi ini, karena pertama kriteria yang kemudian.
Ditetapkan oleh peraturan gitu, apa yang kemudian bisa dibiayai oleh dana optimalisasi ini tidak jelas.
Jadi orang bisa merubah kriteria sesuai dengan proyek yang ingin dikerjakan.
Oke, saya masuk ke tataran real ya agar bisa dicerna dengan mudah.
untuk tahun apbnp dua ribu enam belas ini ada lima puluh delapan sekian triliun dana optimalisasi

ada anggaran atau alokasi untuk dana optimalisasi sebanyak lima puluh delapan triliun
Ya, jadi dana ini kemudian masuk dalam APBNP kan.
Ada anggaran atau alokasi untuk dana optimalisasi.

Lalu kemudian dana ini diberikan ke sejumlah kementerian lembaga untuk kemudian mengusulkan program apa yang ingin diusulkan untuk menggunakan dana optimalisasi ini. Menjadi tambahan,
Di luar proyek proyek atau rencana kerja kementerian lembaga.
Betul, yang sudah ditetapkan dalam APBN.
Yang sudah ada begitu ya. Oke.
Lalu mereka membuat proposal. Proposal ini kemudian dibicarakan dulu dengan DPR.
mereka ini siapa kementrian lembaga
Pemerintah, kementerian dan lembaga membuat proposal untuk diajukan Kementerian Keuangan.
Tapi kan rapat kerja dengan DPR itu berlangsung tiap saat.
Lalu saat itu program program ini dibahas, termasuk program yang kemudian ingin dibiayai oleh dana optimalisasi ini.
Saya kira di sinilah ruang kemudian anggota DPR bisa bermain, bisa mengajukan atau mengusulkan kepada.
Kalau dia bermain mengusulkan artinya pemerintah mengetahui juga dong.
Ketika ini menjadi tersangka berarti ada unsur dari pemerintah yang menjadi tersangka juga dong?
Iya dong, bisa jadi tidak, karena kan tersangka dalam kasus korupsi itu kan ada bukti dana misalnya mengalir ke dia gitu ya.
Tapi kan ini terkait misalnya DPR misalnya mengajukan program untuk dimasukkan oleh pemerintah dalam usulannya sebuah proyek di daerah.
Saya kira kan itu sah sah saja kalau kemudian bisa dijelaskan oleh DPR.
Yang tidak bisa dijangkau oleh pemerintah kemudian permainan di belakang usulan anggota DPR ini.
Itu kan yang selama ini terjadi yang kemudian KPK lah yang bisa menangkapnya.
Jadi nggak bisa mengawasi dia di belakang usulan itu ada apa gitu?
Tidak bisa, karena ini kan pembahasan.
Sekarang kita masuk ke yang soal kasus dari Putu Sudiartana.
Disebutkan tadi Pak Agus menyebutkan bahwa sebenarnya proyek pembangunan 12 ruas jalan di Sumatera Barat itu tidak ada bahkan.
Di Banggar juga tidak ada sebenarnya.
Nah, apakah mungkin seorang anggota DPR misalnya kemudian mengusulkan atau menawarkan ini ke pemerintahan Sumbar misalnya?
Karena tidak ada kriteria tadi itu, kemudian pemerintah atau ya pemerintah saya kira.
Bisa mengubah-ubah proyek proyek yang kemudian pertama kali ditetapkan akan dibiayai pakai dana optimalisasi ini.
Dalam perjalanan karena tidak ada kriteria, kemudian itu bisa dipindahkan untuk program yang diusulkan termasuk 12 ruas jalan itu.
Yang minta dana optimalisasi ini bisakah di luar kementerian lembaga? Misalnya pemerintahan daerah bisa?
Bisa, tapi kan melalui departemen di pusat gitu ya, kementerian di pusat gitu ya.
Dan kementerian di pusat ini kan rutin melakukan rapat kerja dengan DPR.
Mungkin tidak anggota DPR ini kemudian langsung shortcut berkomunikasi dengan pemerintahan daerah tertentu?
Misalnya katakanlah ini Sumbar kita bicara.
Nah, itu yang paling sering saya kira ya, misalnya ada niat di Sumbar di sana untuk membangun 12 ruas jalan.
Anggota DPR mendengar itu, lalu merasa ada peluang.
Kan anggota DPR ini tidak harus selalu banggar atau komisi terkait dengan proyek infrastruktur.
Jadi tidak, tapi dia punya link ke Banggar atau ke komisi tertentu gitu.
Itu yang sering dimainkan.
Jadi kemudian dia melakukan.
Pendekatan misalnya dengan pihak pengambil keputusan Banggar misalnya.
Atau departemen terkait di pemerintah untuk kemudian mengakomodasi usulan ini.
Dalam usulan yang kemudian akan dibuat oleh pemerintah, diusulkan ke Kementerian Keuangan.
Artinya bisa disebut.
Katakanlah misalnya sisi dari pemerintahan atau kementeriannya tidak ada yang terlibat.
Berarti ada kelemahan untuk menseleksi dong usulan dari DPR.
Kelemahan salah satu dana optimalisasi itu pengawasannya itu yang rendah di internal pemerintah juga ya.
Untuk kemudian misalnya melakukan cross check layak atau tidak proyek ini dibiayai oleh dana optimalisasi.
Pertama karena tidak ada kriteria, kemudian orang bisa mengubah apa saja yang kemudian bisa dibiayai oleh dana optimalisasi.
Katakanlah kita kembali soal usulan dana optimalisasi ini sebaiknya dihapuskan atau tidak.
Tadi Pak Agus menjelaskan bahwa ini adalah terserah pemerintah.
Karena yang mengusulkan ada pemerintah, DPR yang membahasnya.
Bisa tidak kemudian DPR ikut menjadi pendorong agar lebih baik tidak perlu ada dana optimalisasi?
Karena ternyata banyak dimainkan anggota DPR nih.
Anggota dari parlemen sendiri.
Saya kira justru yang paling strategis untuk memutuskan kebijakan.
Karena ini soal kebijakan.
Dan kebijakan itu dibahas oleh DPR.
Undang-undang tentang APBN itu diputuskan oleh DPR malah.
Walaupun pemerintah yang membuatnya.
Jadi menghapus itu dari APBN saya kira DPR sangat-sangat mungkin untuk melakukannya.
Sangat bisa malah untuk melakukannya.
Tapi kan mereka yang justru menginginkan ini karena mendapatkan manfaat.
Kita coba bicara kewenangan dulu.
Bukan soal bahwa dia menginginkan atau tidak DPR.
Untuk suatu penyelewengan.
Itu tentunya penyelewengan itu dari DPR juga tentunya ada yang bisa melakukan itu.
Tapi dari pemerintah juga pasti ada yang bisa melakukan seperti itu.
Karena dana optimalisasi kenapa kok ini kebanyakan ke daerah?
Karena.
Kita sekali lagi bahwa itu proyek-proyek itu kan misalkan sudah cukup.
Ada optimalisasi, itu lebih banyak juga yang mengajukan, daerah-daerah yang mengajukan.
Kemudian ke kementerian masing-masing.
Kementerian yang membahas kepada DPR.
Sehingga tidak mungkin ada yang usulan, oh ini usulan DPR seperti ini, itu tidak ada.
Yang ada adalah usulan daripada kementerian itu tersendiri.
Sehingga ini memang harus kita juga.
Pak Agus harusnya gerah dong.
Pak Agus sebagai wakil ketua DPR, harusnya Pak Agus gerah ketika lembaganya.
Ini usulan semuanya dari pemerintahan, terutama misalnya untuk yang daerah misalnya.
Kok bisa yang kena dari anggota parlemen sendiri begitu yang ada di bawah naungan Pak Agus?
oh enggak enggak ada
Pasti ada dari daerah pasti kena.
Dari daerah pasti kena.
Pemerintahan pasti ada kena.
Nggak mungkin kalau nggak kena.
Gimana wong yang.
iya harus mempengaruhi pihaknya
Proyeknya kan pasti ada di sana.
Nah, itu bagaimana kemudian agar sebagai wakil ketua DPR itu bagaimana Pak agar ini tidak terjadi lagi di DPR gitu?
Mengetahui celahnya di mana.
Pertama tentu saja untuk tidak terjadi lagi mengetahui celahnya di mana, bagaimana menutupnya.
Dan supaya tidak terjadi lagi begitu Pak Agus maksud saya.
Bagaimana Pak Agus menilai ini gitu?
Yang jelas pengawasan ya tentunya harus ditingkatkan.
Kita mendorong KPK.
Semua betul-betul mengawasi secara konsentrat masalah ini.
Karena memang ini satu-satunya pengawasan.
Karena yang di ibaratnya yang sekarang itu kena bukan hanya dana optimalisasi saja.
Dana-dana yang lain yang APBN yang usulan yang pertama juga ada saja.
Tapi sekali lagi, kalau sekarang pemerintah mengajukan ada dana optimalisasi, kemudian dana optimalisasi juga diajukan.
Apabila DPR tidak menyetujui, itu berarti APBN tidak diketok.
Karena tidak bisa disetujui DPR dan tidak disetujui oleh pemerintah.
Jadi DPR tidak bisa mengeluarkan yang dana optimalisasinya saja, bukan soal APBNP-nya.
Sekarang yang namanya ini kan nggak bisa terpilah-pilah saja. Bisa terpilah.
Anggaran itu kan nggak bisa terpilah ini dana ini dana ini.
Semuanya kan global ke dalam APBN.
Di dalam APBN itu unsurnya ada dana.

Tetapi tidak bisa kok misalkan kita hanya setuju yang usulan ini saja.
Yang ini tidak setuju ya berarti tidak bisa disetujui secara menyeluruh.
Oke, baik, baik.
Sehingga memang kalau memang ada seperti penyelewengan penyelewengan seperti

pengawasan tentunya harus dikuatkan mulai dari kpk ppk polisi kejaksaan

Tentunya harus dikuatkan mulai dari KPK, BPK, polisi, kejaksaan.
Semuanya betul-betul konsentrasi untuk melakukan pengawasan.
Karena ini sudah melakukan pelanggaran tindakan hukum.
Baik, dengan sejumlah tangkap tangan yang seperti ini.
Katakanlah tadi sudah beberapa anggota DPR tertangkap juga.
Nah, apakah memang usulan KPK ini sebenarnya ditujukan kepada pemerintah?
Kita lihat bagaimana respon pemerintah terkait dengan usulan KPK.
Agar lebih baik menutup celah korupsi.

dengan tidak atau mengadakan atau memasukkan dan optimalisasi ke apbnp dua ribu enam belas ini

kita lihat bagaimana respon pemerintah kedepan
Tapi sementara terima kasih saya ucapkan kepada Wakil Ketua DPR yang bergabung malam ini dalam CNN Indonesia Prime News.
Pak Agus Hermanto, terima kasih.
Bung Lusius Karus dari Formapi, terima kasih.
Ikut membahas pada malam hari ini.